Sementara itu, Menko Polhukam Wiranto mempersilahkan persaudaraan alumni 212 melakukan penyampaian pendapat di muka umum terkait puisi Ibu Indonesia oleh Sukmawati Soekarno Putri.
Aksi itu rencananya akan digelar setelah salat Jumat di Masjid Istiqlal, Jakarta Pusat.
Ditemui usai menutup acara Seminar Keamanan dan Keselamatan Laut dalam mewujudkan poros maritim dunia di Jakarta pada Kamis siang.
Wiranto mengimbau agar aksi massa tersebut harus menjaga kesabaran, tertib, tidak emosi, dan tidak mengganggu ketertiban umum.
Wiranto menambahkan dalam demokrasi, menyampaikan pendapat di muka umum diperbolehkan dengan catatan tidak mengganggu kebebasan orang lain.
Tapi kalau demo sudah didasarkan satu kebencian, maksud tertentu, ya bahkan ditunggangi oleh pihak-pihak yang kemudian bikin rusuh, ini yang tidak bisa kita terima, tidak boleh.
Mengukur itu ditunggangi atau tidak?
Yang demo sendiri, ya, yang ukur jangan aparat keamanan, yang demo harus kesadaran. Yang demo bangsa Indonesia atau bukan?
Bangsa Indonesia kan? Yang di warga negara mana? Warga negara Indonesia kan?
Jadi warga negara punya tanggung jawab, punya hak dan kewajiban.
Jangan hanya haknya saja yang dituntut, tapi kewajibannya apa?
Harus ada keseimbangan antara hak dan kewajiban ini.
Kalau keseimbangan ini ada, masing-masing individu, maka ya aman-aman aja.
Nggak perlu dijaga polisi banyak-banyak, nggak.
dalam prosesnya khusus bagi anak muda
belum setidaknya usul dari wilayah
kalau di zunt di warga lain disastron kasus baru
tentang industri industri baru
ibu untuk anda pertama kali